Dan saya dinyatakan positif.
Sejumlah pejabat publik mengumumkan ke publik ketika terpapar virus corona. Tentu walau tidak ada gejala-gejala yang signifikan.
Salah satunya Rektor Institut Pertanian Bogor, Arif Satria.
September lalu, Rektor IPB mengungkapkan di akun media sosialnya.
Bahwa ia positif terjangkit virus corona.
Arief meminta kolega dan rekan-rekan yang sempat berinteraksi dengannya.
Melakukan tes untuk memastikan kondisi kesehatan masing-masing. Ayo semangat sembuh Mas Arif. Doa terbaik kami.
Ia berharap upaya ini bisa menekan penyebaran virus corona.
Arief memilih bersikap terbuka meski sebagian masyarakat masih berpandangan negatif.
Terhadap pasien COVID-19.
Menurutnya, ia tidak merasa mendapat stigma negatif.
Sebaliknya, Arief justru mendapatkan dukungan, semangat, doa,
Dan sejumlah tips dari berbagai pihak agar sembuh dari penyakit ini.
Tapi ternyata setelah saya announce, luar biasa tanggapan publik.
Untuk memberikan semangat dan doa.
Itu yang di luar dugaan.
Yang ternyata bagi saya ternyata itu adalah manfaat yang justru itu obat dari setengah obat.
Itu adalah doa dan semangat dari sahabat-sahabat semua.
Jadi dengan mendapatkan doa dan sahabat semua dari sahabat itu.
Sekaligus mendapatkan juga banyak yang telepon para penyintas COVID.
Telepon kepada saya, menjelaskan tentang ini loh, saya dulu bisa sembuh karena ini.
Saya sembuh karena ini, jangan lakukan ini.
Jadi saya mendapatkan tips begitu.
Banyak dari pajak orang.
Menurut Arief, ada baiknya setiap pasien COVID bersifat terbuka tentang kondisi mereka.
Secara psikologis, keterbukaan ini dinilai psikiater Nova Riyanti Yusuf bermanfaat bagi publik.
Ini merupakan cara untuk menghilangkan stigma buruk terhadap pasien COVID.
Nah, ini gitu maksud saya justru nggak bisa.
Sekarang memang mesti dibuka. Ini bukan masalah cari perhatian atau apa.
Tapi transparansi karena yang utama adalah untuk testing, tracing.
Kita nggak bisa tracing kalau kita nggak tahu.
Jadi hal positifnya, kebetulan hal positifnya adalah itu memberikan support secara kesehatan jiwa.
Tapi kalau untuk secara public health-nya, ini penting untuk pencegahan.
Supaya kita tahu benar-benar kita berada di lingkungan kita ini lingkungan yang safe atau enggak.
Ini yang Nova menambahkan, selain memudahkan pelacakan,
Keterbukaan yang disampaikan secara luas di media sosial juga akan menumbuhkan kepercayaan serta kewaspadaan publik.
Terhadap bahaya virus corona.
Noras Pasia, Edwin Arman, Jakarta.